Putriku terkena jurus penghancur roh.
Dan tepat pada ulu hatinya.
Jika tidak segera diobati.
Tubuh putriku akan membusuk.
Dan membawa pada kematian.

Di sini. Aku seperti mengenal lawannya. Apa dia adalah Raka Kian?
Kenapa dia menyelamatkanku?
Ternyata kau masih hidup.
Seperti yang bisa kau lihat.
Aku masih sama seperti sebelumnya.
Jadi bisa kau pastikan bahwa aku masih hidup.
Namun sekarang kuperingatkan kepada kau.
Langkahi dulu mayatku.
Dia adalah Surawisesa.
Adik dari Kian Santang.
Aku akan memainkan sandiwaraku.
Dia sangatlah kuat.
Sebaiknya kita pergi dari sini.
Benar apa katamu?
Dia bukanlah tandingan kita.
Ayahanda saja sempat kewalahan menghadapinya.
Lebih baik kita pergi.
Halimun. Di mana
Kian Santang.
Dia lolos menggunakan jurus Halimun.
kita harus kejar dia
hanya kemana enak
dia belum jauh dari sini
Apa yang kau lakukan?
Apa kau benar-benar ingin mati?
Aku sedang berlatih jurus Segara Yasa.
Tapi entah kenapa, jurus itu berbalik menyerangku.
Mempelajari jurus itu.
Harus ada yang mengawasi.
Untung aku cepat datang.
Kalau tidak, kau sudah mati.
Nyai, aku mohon, ajari aku jurus itu lagi.
Kali ini aku akan lebih bersungguh-sungguh.
Seperti Nyai mengajari aku jurus.
Karena salah satu tujuan hidupku.
Mendapatkan jasadku kembali.
Aku punya rencana lain.
Yang sangat mudah kau lakukan.
Dan kalau rencana itu berhasil.
Akan mengembalikan jasad aslimu.
Rencana apa itu, Nyai?
Putriku terkena jurus penghancur roh.
Dan tepat pada ulu hatinya.
Jika tidak segera diobati.
Tubuh putriku akan membusuk.
Dan membawa pada kematian.
Itulah sebab.
Aku membawanya kemari, Kian.
Mohon kiranya Kiai berkenan untuk mengobati.
Aku akan segera.
Bantulah aku dengan tenaga dalammu, Gusti Prabu.
Gusti Prabu, ayo kita bawa masuk.
Bantulah dengan tenaga dalammu, Gusti Prabu.